Raya, lo tuh ya bikin gue jantungan aja.
Gue pikir lo tuh kenapa-napa.
Yaelah, Re, ntar aja kali.
Gue kan udah biasa.
Ya, lo bisa lihat sendiri.
Alhamdulillah gue cuma luka ringan.
Oh iya, kita aja sampai lututnya lemes gitu.
tapi lu beneran hebat kok raya
Buat Korai. Raya, lo beneran yakin mau ngelakuin ini?
Ya yakin lah, Re.
Lagian juga biar anak-anak.
Itu tahu.
Kalau mereka balapan tuh harusnya di sirkuit.
Bukan di jalanan.
Guys, tenang aja kali.
Raya tuh udah biasa balapan kayak gini.
Yang gede-gede badannya kan balapan di jalan. Pokoknya yang penting kita doain yang terbaik aja buat. Iya harus, pasti. Ray, bibir lo kering banget tuh. Lo haus ya? Nih. Thank you ya. Minum dulu biar banyak energi, nggak dehidrasi. Sisain buat gue. Kalau gue aus. Jangan, habisin aja, habisin aja. Yaudah, yuk, sana Thank you ya, Din. Ya. Good luck. Good luck, good luck. Sini, coba.

Jangan pernah harap ada lagi pujian.
Bikin gue jantungan aja. Gue pikir lo tuh kenapa-napa. Ya lah, Re, tenang aja kali. Gue kan udah biasa. Ya, lo bisa lihat sendiri.
Takut lo kenapa-napa. Ya, ya. Tapi lo beneran hebat kok, Ray. Kapan-kapan kita balapan beneran di sirkuit. Lo lawan gue. Iya, emang bisa. Bisa dong. Alah, palingan juga overlap. Lo pasti.
Dia tuh pasti tahu apa yang boleh dikonsumsi.

Boy, gawat boy. Si Adun anak geng serigala yang kemarin koma itu dia meninggal.
Ya syukurlah kalau gitu. Berarti kita impas sekarang.
Kal, lo gak boleh kayak gitu dong.
Biar bagaimanapun juga, Adun tuh punya keluarga.
Punya orang tua, punya sahabat.
Dan mereka pasti ngerasa kehilangan Adun banget.
Ya iya, gue tahu. Gue ngerasa sedih banget pas Vito meninggal.
Tapi seharusnya lo tuh bersyukur. Lo gak boleh kayak gitu.
Sekarang kita masih hidup kan? Masih hidup lebih lama daripada Vito.
Dan kita punya kesempatan buat memperbaiki diri.
Tapi yang gue takutnya sekarang, kita bakal perang sama geng.
Sampai jumpa.